Pemerintah berharap lelang 4 seri surat utang negara atau SUN.
Dalam mata uang rupiah bisa memenuhi target indikatif 12 triliun rupiah.
Minggu lalu Selasa waktu lelang SBS kan bagus. Incomingnya kan 14 triliun lebih ya.
Sudah membaik, jadi kita harapkan lelang Sun hari ini peminatnya banyak.
Baik domestik maupun asing, sehingga target 12 triliun bisa kita eksekusi.